Artinya dia bukan cucu Pak Arief dan dia nggak berhak tunangan.
Sama kamu. Kamu serius, Ra? Kak, kita harus gimana sekarang? Za, apalagi sih yang kamu pikirin? Kamu kan tinggal langsung ngomong sama Oma. Dan kalau Oma tahu soal semua ini, dia pasti akan langsung membatalkan pertunangan kamu.
Sama Aida. Ya alhamdulillah, Bu. Ah, Pak. Pak Firman. Ini Pak, ada ibunya Bondan. Iya. Gue bawain ya. Ya sudah, bawa masuk sana. Sini kan biar aku bantu. Ya udah, aku aja. Dah, ayo. Bentar ya, Mak. Iya. Bu. Bu, saya sekarang sudah merasa lega sekali. Saya sudah tidak punya rahasia lagi dengan Aida. Saya sudah menceritakan semuanya.
Dan saya sudah bilang kalau Aida itu bukan anak kandung saya.
Dan syukur alhamdulillah, Aida bisa menerimanya.
Pak, jadi Aida udah tahu.
Ya, semua rahasia itu sudah saya ceritakan.
Kecuali ketika saya menyuruh ibu membuang Aida ke panti asuhan.
Dan yang satu ini.
Aida kalau bisa jangan sampai tahu ya, Bu ya.
Kan akhirnya Aida kan saya bawa pulang kembali kan.
Untung bayi ini masih ada di sana.
Ternyata bayi ini perempuan dan sangat cantik.
Sebaiknya Aida nggak perlu tahu soal ini, Pak.
Sebaiknya Pak Firman memang nggak perlu tahu.
Lila lahirkan itu sebenarnya laki-laki.
Aku takut, takut disalahkan.
Dan masalahnya pasti tambah runyam.
Kamu suruh emak ngelamarin Aida.
Bondan udah ngebet banget mau kawin sama Aida.
Bondan takut Aida diembat orang, Mak.
Kamu mah budak belegug.
Mama pikir teh kamu di Jakarta tambah pinter.
Eh, malah tambah bodoh.
Kamu teh lupa?
Aida teh udah tunangan.
Masa Mas suruh ngelamarin lagi?
Kamu mau bikin malu emak.
Mak, Mak tenang dulu, Mak.
Kan semuanya udah jelas, Mak.
Kalau Aida itu bukan anak kandungnya Pak Firman.
Otomatis dia juga bukan cucu kandungnya kakek Arif dong.
Berarti dia nggak punya kewajiban buat tunangan sama Riza.
Kamu ngapain di sini?

Selama ini kamu dan keluarga kamu udah nipu kita semua.
Ternyata kamu bukan cucunya Pak Arif.
Kewajiban untuk tunangan sama Riza.
Kamu tahu dari mana?
kamu itu tidak bisa

Oh, aku tahu.
Kamu itu sebenarnya mau kan tunangan sama Riza?
Supaya kamu bisa nikah sama dia.
Terus kamu dan keluarga kamu bisa ngambil seluruh harta dia.
Ya ampun, Ra.
Enggak, aku sama sekali.
Aku bukan perempuan kayak gitu, Ra.
Pembohong kayak kamu nggak bisa dipercaya.
Aku akan aduin semua ini ke Oma Laras.
Ra, tunggu, Ra, aku mohon sama kamu jangan.
Lepasin, dasar penipu.
Karena kamu dengerin dulu penjelasan aku.
Semuanya udah jelas, Aida.
Kamu itu bukan cucunya Pak Arief.
Dan selama ini.
Kamu itu cuma mau ngambil hartanya Oma Laras.
Iya kan, Da?
Tapi sebenarnya dalamnya busuk.
Ya ampun, Rangga, bukan gitu ceritanya.
Aku juga baru tahu soal ini, Ra.
Aku juga baru tahu.
Kalau aku bukan anak kandung bapak aku.
Tolong jangan kasih tahu Oma Laras.
Nanti Oma malah salah paham.
Biar aku yang jelasin sama Oma Laras, Ra.
Udah deh, Aida.
Kamu nggak usah nutupin kebohongan.
Dengan kebohongan yang lain.
Aku akan laporin semua ini ke Oma Laras.
Aku mau ngejar Indira.
Dan Indira udah tahu.
Kalau aku bukan anaknya Bapak.
Terus Indira mau ngomong itu semua.
Sama Oma dan keluarganya Laras.
Tapi kenapa saya nggak boleh ketemu sama Bu Laras, Mbak?
Ini tuh hal penting, Mbak.
Tapi Ibu Larasnya sedang sakit.
Ini tolong anterin ke Oma ya.
Kamu nggak tahu ya saya siapa?
Tumben kamu jam kerja kayak gini.
Datang ke sini.
Terus mau ketemu sama Oma.
Tadi aku dengar ada yang darurat.
Ada apa ya?
Ada hal penting yang aku harus omongin sama oma kamu.
Oma kamu sekarang di mana?
Oma lagi istirahat di ruangannya, Ra.
Ya ampun, Oma.
Sakit ya?
Kenapa bisa sampai jatuh kayak gitu?
Darah tinggi Oma.
Kamu lagi rupanya.
Salah, orang udah tua.
Mendingan kamu lain kali aja.
Ya datang untuk ketemu Oma.
Aku harus ketemu sama mama kamu sekarang juga.
Apaan sih, minggir?
Kalian ada apa sih?
Kok berantem kayak gitu?
Kok kamu bisa bentak-bentak Tania kayak gitu sih?
Aku cuman lagi senewan aja.
Aku harus ketemu sama mama kamu, Za.
Ada hal yang penting yang aku harus omongin sama dia.
Kak, aku bukannya gak ngizinin.
Hal penting apaan sih?
Ya udah nggak apa-apa kalau kalian gak ngizinin aku ketemu sama Oma.
Tapi asal kalian tahu aja ya.
Masalah ini penting banget.
Dan kalian berdua harus tahu.
Ini tentang Aida.
Dan kamu itu nggak usah kasihan lagi sama dia, Zahira.

Karena ternyata dia itu seorang penipu.
karena ternyata dia itu seorang penipu
Indira, tolong ya.
Kamu jangan asal tuduh kayak gitu dong.
Aku bukan nuduh sembarangan, Za.
Tapi ini kenyataan.
Ternyata Aida itu bukan anak kandung Pak Firman.
Yang artinya dia bukan cucu Pak Arief.
Dan dia nggak berhak tunangan sama kamu.
Kak, kita harus gimana sekarang?
Za, apalagi sih yang kamu pikirin?
Dan kalau Oma tahu soal semua ini,
Dia pasti akan langsung membatalkan pertunangan kamu sama Aida.